Dahsyatnya ledakan di Dusun Sedeng, Desa Karangbendo, Kecamatan Ponggok, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Pada Minggu 19 Februari lalu memakan 4 korban jiwa dan belasan orang lainnya terluka.
Setidaknya 25 rumah luluh lantak.
Namun apa yang terjadi di Blitar itu adalah tragedi ledakan petasan yang terus berulang.
Kasus ledakan petasan bahkan hampir setiap tahun terjadi.
Misalnya di Cilacap pada awal Februari 2023, di Kabupaten Sleman dan Kediri pada Februari 2024.
Kemudian Pasuruan pada Mei 2020.
Peristiwa ini selalu memakan korban jiwa, luka-luka, dan kerugian material.
Musababnya adalah bahan pembuat petasan dijual bebas di pasaran. Bahan kimia itu sifatnya netral.
Untuk bisa jadi bahan peledak itu biasanya dia punya komposisi tertentu. Nah, kalau dalam bentuk bubuk mesiu, dia tidak jualnya bubuk mesiu, tetapi dia ngeramu sendiri.
Dia campur A tambah B tambah C tadi, sehingga dia berefek low explosive.
Nah, di pasar kalau jenengan lihat aja, kalau misalkan ke Tokopedia aja lah.
Kalium nitrat dijual. Ini biasanya untuk pupuk juga ini.
Ledakan terjadi karena tidak ada standar penanganan bahan mudah meledak.
Para produsen petasan itu meracik, menyimpan, dan mengemas bahan.
Bahan kimia hingga menjadi bubuk misiu dengan serampangan.
Freddy mencontohkan, para pelaku seenaknya merokok ketika meracik bahan kimia berbahaya.
Di lokasi kejadian juga ditemukan bahan peledak di dalam panci.
Yang memiliki daya ledak tinggi atau high explosive.
Ia menduga ledakan dahsyat terjadi disebabkan beberapa faktor.
Pertama, jumlah bahan peledak dan komposisi racikannya yang ada di rumah tersebut.
Kemudian, ruang penyimpanan yang bisa menciptakan daya tekanan tinggi.
Dan dikombinasi sulutan api.
Hingga menciptakan ledakan besar.
Dampak yang ditimbulkan bahan-bahan kimia ini.
Bergantung pada pengetahuan dan niatan seseorang yang menguasainya.
Jika salah penanganan, akan meledak seperti yang terjadi di Blitar.
Yang artinya ada unsur kelalaian.
Namun jika memiliki niat jahat, bisa saja digunakan untuk aksi teror.
Ada juga faktor tradisi yang bisa saja bertabrakan dengan hukum pidana.
Persoalannya adalah bagi saya pribadi dalam konteks bahwa sekarang ini.
Itu menjelang Lebaran dan orang sering kali petasan itu menjadi tradisi.
Yang bagi sebagian orang menjadi kewajiban yang harus dilaksanakan.
Maka di sini seakan-akan ada benturan nilai.
Denny menjelaskan, karena adanya benturan nilai inilah.
Agar polisi berhati-hati dalam menentukan unsur pidana.
Pada fenomena petasan secara umum sebagai sebuah tradisi.
Meski begitu, ketika muncul korban jiwa dan kerugian, bisa berlaku pidana.
Sebenarnya polisi juga sering kali menangkap produsen petasan.
Pelaku biasanya dijerat pasal 1 ayat 1 Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 1999.
Dengan ancaman paling lama 20 tahun penjara.
Pasal bisa bertambah bergantung pada niat.
Penggunaan bahan peledak ini untuk aksi teror.
Tim Liputan, CNN Indonesia.